Perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-77 berlangsung meriah di Tembagapura, Papua.
Hujan yang mengguyur dan suhu yang mencapai 14 derajat Celcius.
Tidak menyurutkan niat peserta upacara meramaikan berbagai acara.
Upacara peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-77 ini.
Diikuti sekitar 1.000 peserta yang terdiri atas karyawan PT Freeport Indonesia dan keluarga.
Hadir sebagai Inspektur Upacara, Menteri Investasi dan Kepala BKPM Bahlil Lahadalia.
Dalam sambutannya, Bahlil menekankan peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia kali ini luar biasa.
Kesan saya sangat luar biasa sekali, spesial.
Sebab saya diberikan kesempatan untuk menjadi inspektur upacara dengan Pak Tony di sini.
Di.
Tambang Tembagapura, yang mana dulunya saya kuliah.
PT Freeport ini pernah memberikan saya beasiswa 1,5 tahun.
Sekalipun setelah itu nggak lagi dilanjutkan gitu.
Tapi apa yang saya mau sampaikan?
Bahwa PT Freeport ini telah menjadi salah satu aset nasional terbesar.
Jadi jangan sampai.
Perayaan tahun ini lebih meriah dibanding 2 tahun lalu.
Sejumlah pelonggaran dilakukan.
Karena kondisi yang semakin baik.
Nah, ini adalah momentum yang paling penting juga dalam kehidupan kita sebagai bangsa Indonesia.
Dan terutama di PTF ini kita setiap tahun adakan upacara ini.
Dan ini menunjukkan bahwa bagaimana kita adalah bagian dari bangsa dan negara ini.
Pasukan pengibar bendera di lapangan ini adalah para karyawan Freeport dan juga siswa-siswi yang bersekolah di Tembagapura.
Butuh waktu sebulan bagi mereka untuk berlatih, sehingga pengibaran bendera merah putih hari ini bisa berlangsung sukses.
Ya, saya terharu sekali sebagai anak Papua, saya bisa dipercayakan untuk mengibarkan bendera merah putih.
Ini menjadi satu kebanggaan buat saya secara pribadi, keluarga, orang tua, dan khususnya buat tempat saya bekerja.
PT Freeport Indonesia dan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Selain upacara pengibaran bendera, perayaan ini dimeriahkan oleh pementasan budaya sejumlah wilayah di Indonesia.
Salah satunya, festival kuliner dari berbagai wilayah Nusantara.
Tim Liputan CNN.